Tidak hanya satu lapisan saja, tetapi di area parkir sepeda ini juga memiliki double decker parking.
That's how they can navigate.